Yaitu Bali Demokrasi Forum 2018 yang digelar di Nusa Dua, Bali.
Penyelenggaraan BDF yang ke-11 ini diikuti ratusan peserta dari 92 negara.
Menteri Luar Negeri Republik Indonesia yang membuka forum ini berharap.
Keberlangsungan demokrasi dapat dipertahankan melalui kolaborasi kuat antar sesama negara demokrasi.
Sekitar 470 peserta hadir dalam Bali Demokrasi Forum 2018 ini.
Menteri Luar Negeri yang hadir di antaranya Menlu Australia, Brunei, Papua Nugini, New Zealand, Suriname, Timor Leste,
Serta Menteri Luar Negeri Tuvalu yang negaranya berada di wilayah Pasifik.
Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Retno Marsudi membuka Bali Demokrasi Forum yang ke-11 ini.
Bersama Presiden Republik Nauru, Baron Divavesi.
Pertemuan Bali Demokrasi Forum yang berlangsung 2 hari itu akan membahas secara komprehensif.
Mengenai demokrasi untuk kemakmuran rakyat.
Forum bersama ini menjadi tempat bertukar pengalaman dan saling belajar penyelenggaraan demokrasi.
BDF kali ini mengambil tema Demokrasi for Prosperity.
Tema ini digulirkan guna melihat bagaimana demokrasi membantu kesejahteraan untuk semua.
Tanpa mengurangi sifat dari keberlangsungan pembangunan ekonomi.
Sejak tahun 2017, BDF juga telah memperluas jangkauannya ke berbagai kawasan.
Yakni dilangsungkannya BDF Chapter Tunis dan BDF Chapter Berlin pada September 2000.
Nah, kenapa kita menyelenggarakan Bali Democracy Forum Chapter Tunis dan juga Chapter Berlin?
Adalah untuk memberikan satu kesempatan bagi kita untuk melakukan tukar pikiran, compare notes mengenai.
Pelaksanaan demokrasi dan tantangannya tidak hanya di kawasan Asia Pasifik.
Tetapi di kawasan lainnya dengan tujuan untuk memperkaya demokrasi itu sendiri.
Teman-teman yang saya hormati, terakhir, intinya kunci kesuksesan demokrasi adalah inklusivitas.
Demokrasi yang dapat diakses dan dinikmati oleh semua.
Tidak ada yang dimarginalkan karena kohesi sosial terbentuk untuk mendukung kesejahteraan.
Saya ingatkan kembali bahwa Bali Demokrasi Forum ini adalah forum untuk saling berbagi.
Pengalaman atau sharing best practices untuk memajukan demokrasi.
Karena tidak ada negara demokrasi yang tidak rentan terhadap kemunduran.
Untuk itu, keberlangsungan demokrasi harus terus dipertahankan melalui saling belajar.
Dan membangun kolaborasi yang kuat antar sesama negara demokrasi.
Pada penyelenggaraan BDF kali ini juga digelar event lain secara bersamaan.
Yakni Bali Democracy Student Conference dan Bali Civil Society and Media Forum.
Tujuannya agar pembahasan demokrasi dilakukan secara inklusif dan komprehensif.
Serta dari sudut pandang yang beragam.
I Gede Nyoman Wiryadinata, Denpasar.
Pemerintah Indonesia menyelenggarakan Bali Demokrasi Forum atau BDF ke-11.
Di Nusa Dua, Bali pada 6 hingga 7 Desember 2018.
Bagaimana penyelenggaraan BDF hari kedua?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Igede Nyoman Wiryadinata di Bali.
Nyoman, selama 2 hari berlangsung,
Pembahasan utama yang menjadi fokus diskusi negara-negara peserta.
Ya, Rian, memang hari kedua ini masih ada sejumlah hal yang dibahas.
Di antaranya di ballroom, di ruang utama pembahasan Bali Demokrasi Forum.
Tengah dilakukan debat umum oleh ratusan peserta.
yang berpengalaman dengan pembahasan yang dilakukan
Di paralel event juga sedang dilakukan diskusi.
Baik pada Bali Democracy Student Conference maupun pada Bali Civil Society and Media Forum.
Yang juga melakukan diskusi sejumlah hal.
Kalau kita lihat kemarin di Bali Civil Society Media Forum dibahas di antaranya.
Bagaimana peran media terhadap perkembangan politik termasuk juga demokrasi.
Artinya bagaimana mengantisipasi hoax yang juga dibahas.
Di salah satu sesi yang kemarin juga dilakukan di dalam Bali Demokrasi Forum.
Yang juga dilakukan dua paralel event.
Yang salah satunya memang tahun ini yang pertama kali dilakukan adalah.
Bali Democracy Student Conference dan kedua kalinya untuk Bali Civil Society and Media Forum.
Jadi beberapa hal memang yang terkait dengan demokrasi.
Kemudian juga bagaimana negara-negara lain berbagi pengalaman.
termasuk juga bagaimana negara yang berbagi pengalaman
Yang belum melakukan demokrasi juga mendapatkan pengalaman ataupun masukan.
Nah, nanti rencananya sebelum closing atau penutupan acara ini akan dilakukan.
Debat ataupun hasil-hasil akan disampaikan kepada seluruh peserta baik dari dua paralel event.
Maupun peserta Bali Demokrasi Forum, termasuk juga nanti akan ditutup pada tengah siang hari.
Memang kemarin tidak hanya membahas masalah-masalah demokrasi.
Namun juga dalam.
Pertemuan yang diinisiasi oleh pemerintah Indonesia dalam hal ini Kementerian Luar Negeri.
Juga mengadakan pertemuan dengan 8 pertemuan bilateral.
Antara Menteri Luar Negeri Indonesia dengan 8 Menteri Luar Negeri dari negara-negara yang hadir.
Di antaranya dari Australia, di mana kemarin Menteri Luar Negeri Australia.
Maris Pain juga melakukan pertemuan dengan Retno Marsudi.
Yang di antaranya Menteri Luar Negeri Australia menyatakan ikut berbela sungkawa terhadap.
Kejadian yang menimpa pekerja yang terjadi di Papua.
Dan berharap kejadian tersebut dapat dilakukan investigasi yang menyeluruh terhadap hasil-hasil tersebut.
Kemudian juga termasuk juga bagaimana Menteri Luar Negeri Venezuela mendapatkan input masukan mengenai demokrasi.
Sehingga negara tersebut yang kini tengah dilanda resesi ekonomi bisa akan lebih bangkit dan maju lagi.
Terima kasih sudah melaporkan.
Selamat bertugas kembali.